Kalau misalnya Claudia kepingin jadi insinyur.
Tahu-taunya orang tua Claudia nggak punya uang buat nyekolahin.
Kita kan gak tahu rezeki mama sama papanya Claudia nantinya gimana.
Bisa jadi nanti Claudia dapat beasiswa.
Tapi apa pun yang terjadi nanti, jadi orang pintar itu gak ada ruginya.
Dokter, ada apa, Bu?
Gak ada apa-apa, Bu. Saya cuma pengen ngobrol-ngobrol aja. Boleh?
Iya, Bu. Silakan masuk, Bu.
Apa mentang-mentang kamu tes sekolah tinggi?
Kemudian kamu mengira kami yang ada di sini tidak bisa menganalisa apa-apa.
Tidak ada satupun yang saya sembunyikan sama Mamang.
Saya mendekati cucu untuk mengenalkan sama Mamang.
Untuk memperkuat kita, Mang.
Tapi cucu teh umurnya berapa?

Tapi ada satu hal yang kurang dihargai di sini.
Niat baik itu bisa dihargai kalau itu logis.
Mana ada gadis cantik yang mau kehilangan uang jutaan setiap bulan.
Bagi laki-laki tua yang tidak menarik seperti

Ini seperti mengatakan bahwa air bisa menempel di luar wadah.
Dan kamu berharap Mamang teh membeli cerita kamu?
Mamang pernah cerita sama saya.
Kalau almarhum bapak saya menitipkan saya kepada mama.
Kang.
Untuk dijaga dan dilindungi.
Apa itu juga cuma karang-karangan Mamang saja?
Itu benar, Bagja.
Tapi kamu yang salah menafsirkannya.
Kamu dulu pernah bilang.
Bahwa cucu itu tidak ada artinya.
Betul kamu bicara begitu?
Ibarat main catur.
Ketika semua perwira sudah tidak ada.
Maka pion bisa dibawa menjadi seorang perwira.
Bisa saja terjadi.
Untuk membuat pionnya menjadi perwira.
Ayo Bu, silakan duduk.
Duduk, Bu Dokter.
Bu Dokter mau minum apa?
Gak usah, Bu Yati.
Ada apa ke sini?
Gak ada apa-apa, Bu Yati.
Saya cuma mau meriksa kesehatan Bu Yati aja.
Ada perubahan iklim.
Alhamdulillah sehat, Bu Dokter.
Alhamdulillah kalau gitu, Bu.
Kerja di luar?
Saya nggak betah, Bu.
Gak betahnya kenapa, Bu Yati?
Jauh dari keluarga, Bu Dokter.
Kalau misalnya Claudia kepingin jadi insinyur.
Tahu-taunya orang tua Claudia nggak punya uang buat nyekolahin.
Kita kan gak tahu rezeki mama sama papanya Claudia nantinya gimana.
Bisa jadi nanti Claudia dapat beasiswa.
Apa pun yang terjadi nanti.
Jadi orang pintar itu gak ada ruginya.
Kasihan kan kita sama orang tua kita, Bu.
Mereka bekerja keras mati matian hanya untuk biaya kita kuliah.
Kalau kita anak yang berbakti.
Seharusnya kita meringankan pekerjaan orang tua kita.
Kalau kita nggak kuliah.
Uangnya bisa dipakai untuk keperluan lain.
Tapi dengan kuliah.
Claudia itu akan punya masa depan yang jauh lebih baik.
Kalau kita tamat kuliah.
Kerja.
kita bisa bekerja
kita gak punya uang
kita bisa bekerja
Kecil.
kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
gajahnya cuma kecil
Jangankan untuk membahagiakan orang tua kita.
Buat diri kita sendiri aja.
Kasihan kan orang tua kita.
Iya, Bu Guru.
Omongannya Claudia teh ada benernya juga.
Orang tua kita kerja keras.
Ibu kita jadi TKW di luar negeri.
Untuk ngebiayain hidup kita.
Pulangnya juga pasti setahun sekali.
Kalau kita kerja.
Pak.
Ibu kita teh pasti bisa pulang ke rumah.
Ngumpul sama bapak.
Kalau kita kuliah.
Ibu teh pasti kerja di luar negerinya makin lama.
Jarang ketemu sama kita.
Tapi Febri, Claudia.
Kuliah itu penting bagi kita.
Kalau orang tua kita nggak mampu.
Bingung saya mah, Kang.
Asep, anak disuruh.
Sekolah tinggi, nyekolahin.
Bagaimana?
Sekarang aja hidup kita.
Pas-pasan.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ronaldo.
Di taman bermain, diawasi sama si Dudung.
Saya kepengen nanti Anda cepat kerja keluar tamat SMP.
Iya, saya juga. Biar dia bisa berkeluarga.
Nanti kalau sudah tamat SMP, dia bisa jadi kuli bangunan di Jakarta.
Duitnya dikumpulin buat nikah kalau sudah nikah.
Istrinya suruh berangkat ke luar negeri.
Uang dari istrinya dipakai buat bisnis kayak saya, kan beres.
Kan gak semua orang kayak Bos Idan atuh.
Bos Idan mah hebat.
Temen-temennya teh kelas atas semua.
Bos Idan mah uangnya teh nggak habis-habis.
Apalagi hanya untuk naktir mie rebus.
Mie rebus mah cuma duit recehan atau buat Bos Idan mah.
Kita mah bos, kalau pengen mie rebus harus ngelamun dulu.
Kalau nggak ada Bos Idan, kita teh jarang makan.
Kasihan, kasihan, kasihan hidup kamu.
Ya udah, yuk kita ke warung Tin. Ayo.
Kalau nanti emak udah sakit sakitan, nggak bisa ke mana mana.
Siapa yang urus emak ya?
Kan ada Dedeh, Mak.
Cuy lihat Dedeh teh sayang sama emak.
Dedeh mah sibuk sendiri.
Sekarang aja dia sibuk sama Sobri.
Apalagi kalau sudah nikah.
Masa iya, Mak? Beneran kok Dedeh teh sayang pisan.
Dari mana kamu tahu?
Tiap hari Dedeh teh cerita sama Encuy.